Terpeleset saat memperbaiki tali katrol sumur, seorang warga di Kabupaten Ngawi terjatuh ke dalam sumur sedalam 15 meter Rabu siang.
Evakuasi pun berjalan dramatis karena minimnya peralatan serta tubuh korban yang besar membuat proses evakuasi cukup sulit.
Evakuasi Prasetyo, warga desa Beran, Kabupaten Ngawi, korban terpeleset ke dalam sumur ini berlangsung dramatis.
Dengan peralatan seadanya, warga berusaha mengevakuasi korban dari dalam sumur sedalam 15 meter.
Meski sudah diturunkan sebuah tangga dan tali, warga tetap saja kesulitan mengangkatnya karena tubuh korban cukup besar.
Namun berkat kesabaran warga, korban akhirnya berhasil diangkat dari permukaan sumur.
Peristiwa bermula saat korban sedang memperbaiki tali sumur yang tersangkut.
Namun naas, saat berusaha memperbaiki lilitan.
Tali di bibir sumur, korban malah terjatuh.
Melihat kejadian itu, sang istri yang panik langsung meminta pertolongan warga.
Tadi ditanyakan sedang perbaiki tali sumur yang putus, terpleset langsung jatuh.
Karena mungkin ya berat badannya terlalu berat dan posisinya terlalu rawan untuk terpleset.
Beruntung korban tidak mengalami luka-luka, namun kejadian ini cukup membuat korban mengalami trauma.
Inam Tohari, Ngawi.